Pemerintah optimistis terpilihnya sirkuit Mandalika menjadi tuan rumah ajang balap motor World Superbike.
Dapat memulihkan perekonomian di Nusa Tenggara Barat, terutama ekonomi kreatif di kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Sebab pengunjung yang datang dari mancanegara ini akan membelanjakan uangnya pada produk UMKM.
Seperti kain adat, kerajinan tangan, souvenir, dan makanan ringan.
Tak ketinggalan, hotel, restoran, kafe memiliki okupansi yang tinggi.
Hingga toko dan warung yang kembali dibuka setelah lama tutup akibat pandemi.
Tentunya, ini telah membuka lapangan pekerjaan bagi warga lokal.
Khususnya di WSBK, okupansi hotel kami di kawasan Mandalika dan Lombok umumnya cukup baik.
Dampak yang lain dari sisi UMKM ya, cukup baik juga.
Jadi warung-warung yang sebelumnya tutup, ini sekarang sudah buka dan restoran-restoran yang sebelumnya tutup.
Hotel-hotel juga sudah mulai berbenah.
Contoh seperti di Senggigi misalnya, laporan yang masuk ke kita okupansi sangat tinggi.
Karena okupansi tinggi, hukum pasar berlaku, tentu rate-nya semakin.
Baik ya, semakin sehat gitu ya untuk memulihkan ekonomi di industri.
World Superbike menjadi peluang emas bagi pengembangan, peningkatan kualitas,
Dan kegiatan promosi beragam produk UMKM masyarakat NTB.
Baik di pasar nasional, bahkan di tingkat dunia.
Badan Pusat Statistik BPS mencatat.
Ekonomi NTB pada triwulan 1 sampai 3 2021 mengalami pertumbuhan 2,01%.
Jika dibandingkan periode sama tahun 2020.
Atau melambat di triwulan 3 lalu akibat penerapan PPKM.
Menko Marinvest Luhut Panjaitan memperkirakan
Ekonomi NTB dapat tumbuh sekitar 5% dari pembangunan sirkuit Mandalika.
Hotel yang kosong, tidak ada satu pun tadi apa namanya homestay yang kosong, malah harganya jadi 3 kali lipat dan sewa.
Bil yang tadinya jadi 15 juta, semua naik. Dan ini semua hidup, ekonomi hidup.

Saya kira akan menikmati, nasional juga tentu akan kebagian.
Tapi secara khusus NTB pertumbuhan ekonominya saya kira sekarang sudah bisa 5% lebih.
Dan kita dalam keadaan anu ini ya, dalam keadaan pandemi.
Sirkuit Mandalika juga masuk dalam kalender sementara ajang balap motor MotoGP.
Yang rencananya digelar pada 20 Maret 2000.
Pelaku UMKM dan pengusaha hotel dan restoran harus terus berbenah.
Agar menghasilkan produk dan jasa yang berkesan di mata wisatawan asing.
Tim Liputan CNN Indonesia.